Misa malam Natal di Gereja Paroki Santo Franciscus Xaverius di Jalan Kartika Plaza, Kuta Bali.
Senin malam dipadati tidak saja warga sekitar, melainkan juga wisatawan mancanegara.
Untuk memberikan pelayanan terbaik kepada para jemaatnya.
Misa malam Natal dilaksanakan dalam dua bahasa, yakni bahasa Indonesia dan bahasa Inggris.
Misa malam Natal telah dipadati ribuan umat Kristiani sejak Senin sore.
Misa malam Natal berlangsung hikmat dengan diawali prosesi arak-arakan.
Pembawa salib serta membawa patung bayi Yesus yang masuk ke dalam gereja.
Dan meletakkannya pada tempat khusus di depan altar gereja.
Pesan Natal yang ingin disampaikan tahun ini.
Yakni memaknai kehadiran Yesus Kristus dalam setiap hati umat Kristiani.
Baik dalam suka maupun duka.
Di tengah banyaknya bencana alam yang terjadi saat ini,
Umat Kristiani harus tetap percaya dan bersabar bahwa Yesus Kristus hadir.
Dan akan membantu dalam setiap kesulitan manusia.
Kegiatan misa dua bahasa ini.
Untuk memberikan pelayanan terbaik kepada seluruh umat.
Baik warga Indonesia maupun warga asing yang banyak berkunjung ke Pulau Bali.
Di Gereja Santo Fransiskus Xaverius Kuta ini bisa dikatakan ini gereja internasional ya.
Yang datang di sini itu berasal dari kalangan bukan hanya orang Indonesia saja.
Tetapi dari mancanegara, dari mana-mana yang memang suka.
Dengan Pulau Bali.
Apalagi ini di Pantai Kuta, dekat Kuta.
Maka gereja Santo Fransiskus Xaverius Kuta ini menjadi gereja internasional.